Kita beralih ke informasi kuliner.
Ya, bagi Anda pecinta pizza, mungkin menu satu ini perlu Anda coba.
Lezatnya roti pizza dengan keju mozzarellanya berpadu dengan gurihnya daging ikan bandeng.
Membuat menu ini menjadi favorit para penikmat pizza.
Penasaran seperti apa kelezatannya? Berikut liputannya.
Mendengar ikan bandeng, semua orang sudah pasti tidak asing dengan ikan air payau ini.
Biasanya, ikan yang satu ini dijadikan menu otak otak bandeng, bandeng asap, bandeng bakar, bandeng klotok.
Pindang bandeng hingga bandeng tanpa duri.
Namun kali ini seorang juru masak sebuah resto hotel di Gresik menjadikan ikan bandeng sebagai topping pada pizza.
Hasilnya, perpaduan rasa roti pizza, lembutnya keju mozzarella dan gurihnya daging ikan bandeng.
Mampu membuat penikmatnya ketagihan.
Proses pembuatan pizza bandeng sama seperti memasak pizza pada umumnya.
Pertama bahan dasar, tepung pilihan, bandeng tanpa duri, air putih secukupnya.
Olive oil, satu butir telur ayam, garam, dan oregano.
Bahan bahan tersebut kemudian diaduk hingga rata dan kalis.
Kemudian dipanaskan dengan oven selama 20 menit.
Tahap selanjutnya, roti pizza yang sudah matang dioles dengan saus tomat.
Kemudian diberi irisan tomat, paprika, nanas.
Keju mozzarella, dan tentunya potongan daging ikan bandeng.
Usai di topping, pizza di oven lagi selama 10 menit hingga matang dan keju mozzarellanya lumer.
Pizza bandeng pun siap dihidangkan.
Pizza bandeng ini sendiri terinspirasi dari banyaknya kuliner lokal berbahan bandeng.
Yang dipadukan dengan cita rasa internasional seperti halnya pizza.
Kisah Bandeng ini awalnya memang ini adalah daerah Gresik.
Daerah itu banyak sekali memproduksi ikan bandeng.
Jadi saya di sini mengangkat makanan khas dari Gresik ya.
Perpaduan cita rasa lokal dan internasional tak ayal menjadi sensasi sendiri bagi pecinta pizza.
Begitu datang nyoba, kerasa banget bandengnya.
Jadi mix sama roti pizzanya itu bener-bener di lidah tuh langsung kerasa.
Oh, ini bener dapat banget gitu.
Nah, bagaimana? Anda penasaran? Silahkan datang dan mencoba.